Wah, ini nih mencurigakan nih.
Kenapa pohon kaktus yang gugur daun? Apaan nih? Daunnya kagak kering lagi, masih hijau.
Kayak habis ditanam nih gembur.
Ma.
Sampai tumpah kayak gini kan?
Kenapa sih Mama selalu aja nyusahin Nisa?
Disuruh minum obat aja susah.
Aneh, Mama kenapa jadi begini ya?
Apa mama tahu kalau aku yang bikin dia kayak gini?
Tuh lihat berantakan semuanya.
Kamu beresin, terus suruh mama minum obatnya.
Ya Bu, nanti Bibi beresin semua.
Rasain, biar Bibi sekarang yang urus Mama.

wareng kadang kece limiting

Aku
Kalau Bang Oding menemukan tang itu.
Ambilnya pakai plastik ya, lalu simpan ke dalam plastik yang bersih.
Supaya sidik jari Bang Odeng tidak sampai ketinggalan di sana.
Aduh, Oding jadi gemeteran nih.
Dok, Pak Dok.
Ini apa? Tang ketemu.
Berarti bener dugaan kita, Bang Oding.